Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya akan mengadakan pemeriksaan pelapor.
Terkait dengan kasus penganiayaan penyidik KPK beberapa waktu lalu.
Saat ini penyidik masih berkoordinasi dengan KPK untuk menjadwalkan waktu pemeriksaan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan.
Sampai kini penyidik telah memeriksa 5 saksi, di antaranya 3 petugas keamanan Hotel Borobudur dan resepsionis.
Serta rekaman CCTV di TKP.
Saat ini penyidik telah menyerahkan hasil rekaman CCTV ke Puslabfor Mabes Polri untuk diperiksa lebih lanjut. Untuk menyaksikan